Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral mengungkapkan penggunaan biodiesel B35 akan mulai diberlakukan pada 1 Februari 2024.
Dalam unggahan di laman resmi Instagramnya, Kementerian ESDM mengatakan program B35 merupakan langkah antisipasi lonjakan harga minyak dunia dan menekan impor solar. 40% biodiesel atau heavy acid ethyl berbahan dasar sawit bisa ditekan.
Selain itu, program tersebut diharapkan dapat meningkatkan pemanfaatan energi terbarukan.
Seiring dengan penggunaan B35 ini, Kementerian ESDM pun menaikkan alokasi biodiesel 2023 menjadi 13,15 juta kiloliter.
Kepala Biro Komunikasi Layanan Informasi Publik dan Kerjasama Kementerian ESDM Agung Pribadi menjelaskan penjualan biosolar 2023 akan mencapai 37.567.000 kiloliter.
Implementasi B35 diklaim sudah mempertimbangkan kesiapan badan usaha bahan bakar nabati.
Dan Badan Usaha BBM, baik dari aspek kesiapan pasokan maupun distribusi, termasuk infrastruktur penunjang.